Sekitar 10.000 ekor ayam potong siap panen yang ada di sebuah peternakan di Desa Lansepan, Jember, Jawa Timur.
Ditemukan mati mendadak pada Selasa pagi.
Ayam-ayam yang mati tersebut sudah berusia 2 bulan dan akan segera dipanen.
Dari kapasitas kandang yang menampung 15.000 ekor ayam, hanya tersisa kurang dari 5.000 ekor ayam saja yang masih hidup.
Pemilik peternakan menduga ayam mati lantaran mesin sirkulasi udara yang ada di dalam kandang tidak berfungsi.
Sementara petugas yang melakukan penjagaan kandang ternak tidak melakukan pemeriksaan.
Untuk menghindari bau tidak sedap, ribuan bangkai ayam dikubur di lahan milik peternakan.
Agar tidak mencemari lingkungan dan menimbulkan penyakit.
Kematian ribuan ayam ini baru diketahui pemilik peternakan saat akan memberi pakan pada pagi hari.
Kelalaian, karena ya nggak ngerti lah, nggak bisa ngomong. Kalau kerugian sampai berapa ini? 400 sampai 500 mungkin.